Duh, aku kasih kado apa ya buat ultah pernikahan mama sama papanya Boy?
Yang mahal takut uangnya nggak cukup.
Kalau yang murah, takut berkesan merendahkan.
Apa mending aku tanya sama Boy aja kali ya, orang tuanya senang apa?
Eh, jangan ah, ntar ketahuan dong kalau aku mau datang.
Nah, turun beliin. Thank you.
Oke, dia masuk. Gue harus pergi sekarang juga.
Ah, emang enak, hah?
Gue kerjain lo, Reva. Natskal sih pengen ikut-ikutan gue.
Gue pergi ke mana ngikut aja tuh orang.
Dasar tuh orang.
Udah gue duga ya, Adriana.
Emang licik tuh orang.
Tapi biarin aja.
Dengan begini, berarti gue bisa datang ke pesta anniversary.
Berarti kita bakal ketemu di sana.
Lagian tuh ya bocah natskal itu.
Gak pengen apa lihat gue lagi seneng tuh diganggu aja, direcokin aja.
Kesel gue lama-lama bener-beneran deh tuh anak ya.
Kok gue baru kepikiran ya?
Kira-kira itu bocah natska bakalan bilang gak ya?
Sama Mas B kalau gue tinggalin dia di minimarket.
Terus dia sendirian di sana, gue cabut.
Enggak lah kali ya.
Dia kan sekarang jadi anak yang penurut.
Gak mau natchkal, lagi baik baiknya sama papinya dia.
Pasti pulang dari tempat minimarket itu langsung pulang ke rumah.
Gak mungkin ke mana mana juga.
Ya? Tapi kayaknya gue harus nelfon deh.
Takutnya dia malah ngerekam lagi.
Mama tadi kenapa ninggalin aku?
Aku kaget banget loh pas aku keluar dari minimarket tuh tiba-tiba mama udah gak ada.
Eh, Reva, lo gak usah sok sok manis deh.
Gak gue rekam, tenang aja loh.
Lo di mana sih sekarang?
Gue tetap ketemu sama teman gue.
Kalau ada lo, lo bakalan bikin malu gue.
Jadi gue gak akan biarkan lo ikut untuk ketemu sama teman-teman gue.
Jadi lebih baik sekarang juga.

Jangan macem-macem, jangan ke mana-mana.
Karena gue udah bilang sama papi lo.
Karena lo bosen jalan sama gue.
Licik banget otaknya.
Pakai duluan.
Ah, biarin aja deh.
Gue gak mau pulang dulu.
Ntar kalau misalnya papi nelfon atau nanya gue ke mana.
Ya gue tinggal bilang aja yang sebenarnya.
Kalau gue ditinggalin dan gue nungguin Adriana di minimarket.
Lagian gue paling cuma sebentar aja.
Aku ke tempatnya Boy.
Yang penting gue datang.
Kasian juga kan sama papanya Boy.
Yang udah baik dan sayang banget sama gue.
Eh, tapi kayaknya Clara bakal tampil.
Keren dan cantik banget deh.
Aduh, gue jadi gak pede nih.
Apa mending gue ke salon sepupu gue aja dulu ya?
Iya deh, gue ke sana aja sekarang.
Pak, puter balik ya.
Kita ke arah Buncit.
Nah, cantik kan?
Bajunya mau ganti?
Nggak usah deh, ini aja.
Kalau gitu aku tambahin makeupnya aja ya.
Banget ya, Kak Dini. Sama-sama. Coba berdiri dong.
Iya, pas banget. Sukses ya. Makasih ya, Kak. Balik lagi ya. Seneng ya papa mamanya Boy pernikahannya sampai 25 tahun. Iya.
Aku nanti ngarepnya sih bisa jauh lebih dari itu.
Mau lu kayak papa sama mamanya.
Boy. Kenapa? Lucu tahu mereka walaupun.
Sering berantem nih ya, tapi tuh mereka saling.
Sayang artinya, terus awet lagi.
Iya, aku juga tahu.
Soal itu mah, tapi aku nggak mau.
Masa udah nikah 25
Tahun cuma punya anak satu. Kalau aku.
Sih maunya punya anak 11. Heh, kamu.